Nasib warga negara Indonesia yang disandra di Somalia sejak 4 tahun lalu menemui titik terang.
Para sandera tersebut diketahui sudah berada di tanah air.
Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Luar Negeri menyatakan
Keempat warga Indonesia yang disandra di Somalia sejak 26 Maret 2012 sudah berada di Indonesia.
Mereka saat ini sedang menjalani pemeriksaan fisik dan psikologis oleh pihak terkait.
Sebelum nantinya dikembalikan ke keluarga masing-masing.
Keempat sandera itu adalah Sudirman, Supardi, Adi Manurung, dan Nelson Pesireron.
Mereka adalah bagian dari 26 anak buah kapal yang disandera kelompok perompak Somalia sejak 4 tahun lalu.
Diperkirakan akan diperlukan beberapa hari untuk proses pemulihan.
Sebelum keempat sandera warga negara Indonesia tersebut dipulangkan ke Indonesia.